Sejumlah jurnalis mengalami kekerasan dan intimidasi.
Tiga jurnalis Transmedia Group ikut menjadi korban.
Selain informasi tadi, kami juga hadirkan dengan informasi lain dari tanah air dan mancanegara.
Saya Ferdi Ilyas, Anda menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Suasana semakin ricuh ketika para awak media yang merekam kejadian itu juga diburu massa Laskar Pembela Islam.
Dua jurnalis CNN Indonesia pun ikut menjadi korban intimidasi.
Masa berkumpul dan memaksa jurnalis CNN Indonesia TV menghapus rekaman liputan.
Selesai kejadian itu, jurnalis Detik TV divisum, didampingi wakil pemimpin redaksi Detik.
Laporan pun dibuat di kantor Polres Jakarta Pusat.
Aliansi Jurnalis Independen atau AJI Jakarta mengutuk aksi kekerasan dan intimidasi.
Yang dilakukan oleh masa Front Pembela Islam atau FPI.
Terhadap jurnalis yang sedang meliput kegiatan Munajat 212 pada Kamis malam.
Dalam insiden itu sejumlah jurnalis mengalami kekerasan dan intimidasi.
Setelah mengambil gambar ketika terjadi keributan di lokasi acara.
Jurnalis CNN Indonesia TV dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan.
Adanya keributan yang sempat terekam beberapa detik. Adapun jurnalis detik.com mengalami kekerasan.
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan adanya keributan yang sempat terjadi di lokasi acara
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan adanya keributan yang sempat terjadi di lokasi acara
Sumber kericuhan, mereka mendapat intimidasi dan dipaksa menghapus rekaman liputan oleh massa Laskar Pembela Islam. Saya dengar persis teriakan mereka itu nada-nada yang bernada ancaman ya, intimidasi. Kata-kata.
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan adanya keributan yang sempat terjadi di lokasi acara
Kami, kalian dari media mana? Dan kalian dibayar siapa? Dibayar berapa untuk? Jadi ada mindset mereka itu adalah ini kita merekam kejadian itu membuat ini citra acaranya menjadi buruk. Padahal itu kan spontanitas dari intuisi.
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan adanya keributan yang sempat terjadi di lokasi acara

Jurnalis CNN Indonesia TV, Joni Aswira dan Endra Rizaldi. Dan kita juga ingin menginformasikan jika kita masih terus mencoba untuk mengkonfirmasi hal ini kepada pihak Panitia Munajat 212.
Juga termasuk dari pihak Laskar Front Pembela Islam untuk mengklarifikasi dan juga sekaligus mengonfirmasi kejadian tadi malam. Dan sampai saat ini memang masih belum berhasil untuk kita hubungi. Kita ke Joni dulu ya. Ini sebenarnya kita ingin ketahui fakta dan
Juga bagaimana kemudian kronologis yang terjadi tadi malam? Ya, seperti yang kita sudah lihat gambar yang beredar di pemberitaan, terutama pemberitaan di CNN, bahwa semalam itu dimulai dari kericuhan.

Diburu. Dan kami diburu ke arah keluar pintu ya, persisnya itu hanya berjarak 10 meter di dekat pintu masuk di belakang panggung. Di situ awalnya yang diburu itu PJ dulu. Oke, kameramennya dulu. Kameramen Mas Endra. Dan saya melihat, wah ini saya
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan adanya keributan yang sempat terjadi di lokasi acara
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan adanya keributan yang sempat terjadi di lokasi acara
Tidak salah saya juga baca ada di pintu VIP yang kemudian kita ketahui bahwa tokoh-tokoh penting, pejabat publik yang mungkin hadir pada acara tersebut melewati pintu itu dan kemudian tentu akan diberikan pengamanan yang seharusnya.
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang memperlihatkan adanya keributan yang sempat terjadi di lokasi acara
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang sempat terjadi di lokasi acara
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang sempat terjadi di lokasi acara
jurnalis jurnalis indonesia tv ditaksa menghapus gambar yang sempat terjadi di lokasi acara

Dengan ada banyak media yang merekam dan kami karena satu-satunya TV yang ada di situ dengan kamera broadcast cukup mencolok gitu loh. Maka sontak VJ Endra langsung menjadi pusat perhatian mereka. Dan Artinya waktu Endra.
jurnalis jurnalis indonesia tv dipaksa menghapus gambar yang sempat terjadi di lokasi acara
Ya, bisa dibilang saat saya mengambil gambar itu mungkin sekitar durasinya itu sekitar 8 detik ya.
Dan terdengar ada suara dari pihak panitia untuk mematikan kamera.
Ya, saya spontan, saya matikan lampu, matikan kamera dan langsung mundur.
Karena memang mulai ada dorongan ke badan saya untuk menjauhi dari pusat kerumunan.
Ya udah, saya pikir lebih baik saya ngalah di posisi itu.
Dan saya berjalan mundur menjauhi kerumunan bersama Joni.
Masa yang melakukan tindak kekerasan dan intimidasi itu memang menggunakan simbol simbol seperti Laskar Pembela Islam begitu?
Kalau saya lihat ya, ya mereka berseragam.
Karena memang kita lihat juga dari beberapa video yang viral begitu memang terlihat simbol-simbol itu yang digunakan di seragam mereka begitu ya.
Teman-teman dipaksa untuk melakukan penghapusan video seperti itu.
Apa yang kemudian terjadi?
Ya, seperti yang saya bilang tadi, tidak ada pilihan lain ketika kami sudah berada di kepungan massa yang makin bertambah.
Ya, PJ dan terutama saya juga tidak punya kuasa lagi untuk mencegah mereka memaksa untuk menghapuskan rekaman liputan itu.
Mereka mulai agak tenang dan situasi agak mulai reda ketika mereka betul-betul yakin materi itu sudah kami hapus.
Ada satu file lagi ya, satu file lagi yang sebenarnya itu adalah doorstop narasumber sebelumnya.
Dan mereka juga minta itu dihapus.
Dan kami bilang ini tidak berkaitan dengan peristiwa yang tadi kita rekam gitu.
Dan mereka masih belum percaya.
Makanya mereka memaksa untuk itu diputar.
Diputar sampai selesai.
Dan setelah itu baru mereka yakin bahwa materi rekaman tadi betul-betul sudah terhapus.
Nah, saya dan Endra kembali ke posisi semula tempat para awak media tadi berkumpul.
Dan di situ saya mendengar bisik dari teman-teman media yang lain, ternyata bukan hanya kami yang ternyata diburu.
Yang diintimidasi.
Iya, diintimidasi dan dipaksa untuk menghapuskan rekaman liputan tadi, kerusuhan tadi.
Eee.
ya di intimidasi
Pada saat itu saya dibisikin bahwa ada jurnalis media online juga yang diburu dan dipaksa.
Di arah sebaliknya mereka juga dipaksa untuk menghapus.
Belakangan saya ketahui itu adalah jurnalis Detik.
Dan yang sangat disayangkan sekali, pemaksaan itu juga disertai dengan kekerasan fisik.
Dan belakangan saya juga ketahui bahwa ada wartawan media online yang lain rekan.
Yang menyaksikan kekerasan itu juga dirampas handphone.

Untuk memenuhi hak publik gitu.
Untuk memenuhi hak.
Endra, saya juga masih penasaran.
Saat kericuhan itu terjadi, masa sudah berkerumun.
Begitu, dan bahkan ada beberapa yang sempat melakukan kekerasan fisik.
Tidak ada polisi atau petugas yang berwenang begitu yang mencoba untuk mengamankan situasi itu atau bagaimana sebenarnya?
Saya sendiri tidak melihat ada petugas di dekat kami, petugas polisi.
Yang saya lihat kebanyakan adalah dari pihak panitia penyelenggara dan pengamanan dari panitia itu sendiri.
Kurang lebih seperti itu.
Jadi artinya memang saat itu berlangsung sampai kemudian teman-teman.
Dipaksa untuk melakukan apa yang mereka inginkan itu tidak ada yang mengamankan begitu.
Terus teman teman yang tadinya juga diintimidasi itu mereka dibawa ke mana atau apa yang terjadi dengan mereka?
Apakah teman-teman juga mengetahui informasinya?
Ya, saya melihat, saya mendekati beberapa dari mereka dan memang saya merasakan mereka cukup shock ya dengan peristiwa yang.
Intimidasi semalam.
Saya menduga ada yang ikut menjadi korban tapi tidak mengakui.
Mungkin ada pertimbangan sendiri.
Tapi yang jelas psikologis teman-teman terganggu, sempat terganggu.
Karena lokasi tempat kejadian itu memang lokasi yang menurut kami itu memang vital untuk dijaga.
Karena di situlah pintu keluar.
Masuk para narasumber, para undangan, munajat dan segala macamnya.
Setelah teman-teman melakukan permintaan mereka, kembali ke mana?
Apakah memang mereka tetap mengawasi atau membuntuti atau apa yang terjadi setelah itu?
Ya, kami balik ke lokasi tempat para awak media tadi berkumpul ya.
Merasa tidak nyaman.
Melihat beberapa di antara kelompok massa ini masih memperhatikan gerak gerik kami, memantau segala macamnya.
Akhirnya saya putuskan dengan PJ.
Sepertinya kita harus balik ke belakang.
Belakang itu tempat mobil SNG dan mobil liputan kita diparkir.
Itu posisinya sekitar 70 meter ke depan ke arah panggung.
Kita pengen ganti tim.
Nah, di waktu yang bersamaan itu.
Ada koresponden kita juga yang siap-siap akan.
Apa yang terjadi setelah itu?
Dan kami melihat.
Ada satu orang yang pasti yang bisa kami pastikan itu sudah.
Mengambil posisi merekam.
Dan ada dua orang juga yang masih dengan seragam yang sama.
Apa yang disampaikan si reporter begitu?
Persis.
Kami hanya memperhatikan saja.
Kami tidak berinisiatif untuk menanyai mereka.

Artinya setelah teman-teman keluar dari lokasi tempat kejadian.
Kembali ke posko teman-teman.
Di situ pun juga masih diikuti begitu ya.
Masih dibuntuti begitu.
Dan diawasi secara ketat begitu.
Apa yang teman-teman lakukan setelah sampai di situ begitu ya?
Iya, karena kami itu menduga.
Mereka sudah tahu bahwa.
Yang tadi mereka paksa hapus gambar itu adalah dari jurnalis CNN.
Dan bahkan saya dengan ID card saya cukup jelas ya mereka lihat.
Mereka memantau live-nya, jangan-jangan.
Melaporkan kejadian kerusuhan yang baru saja terjadi.
Teman-teman rekam yang kemudian juga dihapus.
Dipaksa untuk dihapus oleh oknum-oknum.
Tersebut begitu ya. Oke.
Kita tahan dulu.
Kita akan kembali nanti CNN Indonesia Newsroom.
Kembali setelah jeda untuk nanti juga akan mengkonfirmasi.
Hal ini dan kasus ini kepada lembaga pers.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Kami kembali bersama Joni Asura dan juga Endra.
Coba mengingat atau flashback lagi kejadian tadi malam bahwa kemudian setelah.
Teman-teman mengalami itu, apakah teman-teman menindaklanjuti itu dengan melapor kepada pihak berwenang begitu, atau apa yang teman-teman lakukan setelah itu?
Karena kita ada dua tim ya.
Saya koordinasi dengan ringmaster.
Bahwa saya melaporkan kejadian yang baru saja menimpa kami berdua.
Dan saya juga melaporkan ke atasan.
Bahwa kita sudah mengalami kejadian intimidasi dan pemaksaan penghapusan materi liputan.
Dan kami pikir.
Yang paling aman pada saat itu adalah.
Segera meninggalkan lokasi.
Karena dalam pengamatan saya, setelah kejadian kami itu juga ada keributan lagi, kericuhan lagi.
Orang yang seperti diamankan.
Oleh kelompok massa yang sama.
Oleh kelompok massa yang sama.
Kita tidak tahu apakah itu masih diamankan karena copet.
Ya itu tadi.
Teman-teman awak media cukup menjadi kejadian itu cukup membuat mereka trauma ya.
Sehingga kita tidak pernah tahu keributan semalam itu apa sih sebenarnya.
Upaya kita ingin mengecek, memverifikasi fakta apa yang terjadi sebenarnya di tengah kerumunan.
Keributan itu kita tidak pernah tahu.
Karena sudah keburu dihalang-halangi oleh kelompok massa ini dan materi rekamannya juga dipaksa dihapus.
Nah, membaca situasi pada malam itu sudah saya tidak kondusif lagi.
Dan kami melihat schedule-nya juga sudah sebetulnya kalau menurut agendanya sampai jam 10 itu juga sudah lewat.
Hampir selesai, ya kami memilih untuk meninggalkan lokasi acara gitu.
Ya, kalau Endra bagaimana saat setelah rekaman itu dihapus dan juga sudah kembali ke pos, ada tidak apa namanya semacam apa namanya aksi dari kelompok-kelompok atau oknum-oknum tersebut untuk terus
Membuntuti atau mengikuti ke mana Endra.
Pergi saat itu? Karena kan posisinya masih bawa kamera, masih liputan begitu.
Ya, mungkin saya tidak merasa dibuntuti ya, tapi berpapasan dengan anggota-anggota dari ormas tersebut iya. Cuma saya sendiri tidak merasa diikuti atau seperti apa, mungkin karena saya tidak sadar ya.
Dan pikir saya masih ada tanggung jawab untuk kembali bekerja karena masih ada handle life.
Dan setelah itu selesai.
Teman-teman pergi dan memang tidak ada kejadian apa pun, maksudnya tidak ada hal-hal lain yang membuntuti setelah teman-teman keluar dari lokasi itu ya?
Iya, syukurnya tidak ada ya. Tapi saya juga mendapat kabar bahwa benar bahwa jurnalis yang dipukuli itu adalah jurnalis Detik TV yang kami diinformasikan oleh teman-teman awak media.
Dan saya ketika itu belum pulang, tapi menunggu dulu, kita ada siapkan tim malam juga untuk mengganti kami di situ karena ada beberapa narasumber yang masih perlu diwawancarai barangkali.
Dan saya memastikan bahwa tim berikutnya ini tidak terjadi kenapa-kenapa gitu dan memastikan ke mereka bahwa hindari tempat-tempat tertentu agar.
Karena ada insiden yang sebelumnya terjadi.
Seperti itu.
Ya, kami juga perlu sampaikan bahwa saat ini memang kami masih terus mencoba untuk mengkonfirmasi dan mengklarifikasi tentang kasus ini ke pihak panitia Munajat 212 dan juga dari Front Pembela Islam.
Tapi kemudian memang belum ada konfirmasi apa pun, kami masih menunggu.
Ini kalau kita mengacu apa yang tadi disampaikan oleh Direktur
Pers tadi bahwa ada aspek penegakan hukum yang belum tegas.
Nah, teman-teman merespon ini bagaimana? Karena ini akan berpotensi tentu di saat-saat yang tidak diduga atau suatu saat nanti mungkin kondisi serupa akan bisa terjadi begitu.
Bagaimana teman teman merespon ini?
Ya, saya setuju apa yang disampaikan oleh Direktur LBH Pers.
Bahwa penegakan hukumnya yang harus jalan.
Gitu ya. Terus terang beberapa kali kita amati yang sering menjadi korban intimidasi maupun persekusi akhir-akhir ini kan dari jurnalis Detik, yang dari Transmedia gitu.
Dan ini berulang.
Mungkin tidak ada jalan lain selain penegakan hukumnya.
Saya apresiasi sekali bahwa.
Pimpinan-pimpinan di Transmedia menaruh konsen terhadap kasus ini.
Dan semalam itu saya juga jumpai wakil pemimpin redaksi mendampingi langsung reporternya untuk melapor ke polisi, melakukan visum.
Nah, supaya ke depan itu orang akan mikir dua kali untuk memukuli jurnalis, mengancam jurnalis.
Tapi ketika tidak ada penegakan hukum, maka tidak ada efek jera.
Orang kelompok-kelompok massa ya, terutama yang lebih memilih, lebih cenderung memilih cara-cara apa namanya itu menghakimi sendiri, itu merasa hal yang biasa.
Gitu. Karena adanya pembiaran begitu.
Betul, maka saya sepakat sekali dengan Direktur LBH Pers penegakan hukumnya.
Dan kita berharap laporan ini betul-betul laporan Detikcom betul-betul diusut dan diproses oleh penegak hukum.
Sebagai kameramen begitu tentu akan berhadapan dengan hal hal serupa di kemudian hari.
Anda melihat apakah ini juga memang masih lemah di penegakan hukum dan terjadi pembiaran sehingga kemudian cukup mengancam pekerjaan Endra sebagai kameramen begitu?
Saya pikir kalau.
Di lapangan itu resiko pekerja tuh akan selalu ditemui ya, tergantung jenis liputannya.
Masalah kasus tadi malam, ya sebisa mungkin untuk ke depannya saya akan mencari posisi yang tidak terlalu dekat dengan kerumunan massa, mengingat misalnya masalah penegakan hukumnya mungkin lebih harus ditegakkan.
Tapi kalau untuk saya pribadi, untuk keamanan sih yang paling penting, untuk keamanan kerja saya.
Ketemu di lain waktu.
Atau situasi yang demikian mungkin akan.
Yang saya akan lakukan adalah.
Mencari posisi yang aman.
Karena itu yang lebih penting sih.
Oke, baik, yang keselamatan ya.
Lebih penting begitu ya. Baik, terima kasih.
Teman-teman Joni dan juga.
Endra sudah meluangkan waktunya untuk.
Ngobrol dan berbagi pengalaman.
Terhadap kasus ini.
Dan yang pasti.
Bentuk tindak kekerasan dan juga intimidasi.
Tidak hanya kepada jurnalis begitu ya.
Kepada siapa pun ada.
Aturan hukum dan juga mekanisme hukum yang
Berlaku bagi siapa pun tanpa.